Kemeriahan menyambut obor Asian Games 2018 dirasakan ribuan warga Kota Banyuwangi Minggu sore.
Setelah dipertemukan dengan api biru Gunung Ijen, obor kemudian diarak keliling kota sejauh 38 km.
Ribuan warga Banyuwangi Minggu sore larut serta dalam kemeriahan menyambut api obor Asian Games 2018 yang tiba di bumi Blambangan.
Selain dimeriahkan oleh para atlet, sepanjang rute dimeriahkan beragam atraksi seni, mulai tari gandrung, barong, hingga hadrah menyambut kedatangan api obor.
Pembawa obor pertama dibawa oleh Maskur, yakni atlet balap sepeda yang diiringi komunitas sepeda berjalan estafet dari res area Taman Sari menuju Stadion Diponegoro.
Obor kemudian diarak oleh Ahmad Zulkarnain, seorang fotografer penyandang disabilitas menuju Pendopo Blambangan.
Tak pelak, perhelatan ini menjadi kebanggaan tersendiri bagi warga yang terlibat.
Ingin tahu langsung bagaimana sih obor Asian Games. Sehingga kami mulai pagi tadi nunggu sampai datang, ini sudah berapa jam, hampir 5 jam. Kami tetap menunggu kami karena kami ingin lihat langsung.
Rasanya pasti senang, pasti bangga bisa mengharumkan nama Banyuwangi kan. Di antara beribu orang yang ada di Banyuwangi, saya dipilih untuk menjadi pembawa obor.
Pemerintah kabupaten menyatakan.
Agar api yang melalui Banyuwangi bisa menjadi penyemangat prestasi para atlet Indonesia. Sekaligus untuk memberikan rangsangan prestasi kepada anak-anak, sehingga anak-anak sekolah yang ada di sepanjang jalan bagi Banyuwangi bukan hanya sekedar menjadi penonton dan supporting saja, tapi anak-anak harapan saya punya motivasi untuk berprestasi.
Selain sebagai torch relay Asian Games 2018, api obor yang melalui bumi Blambangan diharapkan menjadi daya tarik wisata di Banyuwangi.
Api obor Asian Games yang tiba di pendopo akan dilepas menuju Pulau Bali dan Lombok.